Ini bocah-bocah itu pasti nih.
Wah, ini dia nih, bener-bener nih bocah nih.
Bukan rapi tenan.
Kabur, kabur.
Dikelilingi dengan kesenangan, keceriaan.
Kita harus berpisah.
Kita tidak tahu.
Perpisahan untuk selamanya.
Jauh lagi pohonnya.
Nanti kamu yang manjat ya.
Kalau ngomong kan nggak bisa.
Itu kan Mae, mau ke mana buru-buru gitu?
Oh iya.
Arahnya sih ke rumah Pak RT, Vi.
Tuh, iya kan bener kan?
Ini jangan-jangan mau ketemu sama si Elang nih.
Kalian pada mau ke mana?

Ya kita ke sini karena mau pamit Pak RT.
Kan Kunanta udah bubar.
Jangan pada pergi dulu.
Jangan pada pergi dulu.
Mendingan kalian jemput si Sarah suruh balik lagi ke sini.
Suruh balik lagi ke sini.
Emangnya mereka mau?
Ya pasti maulah.
Bilang aja kalau Kunanta ini mau dibangun lagi.
Cuman tanahnya lagi nyari gitu.
كن أنت تزداد.
Tuh.
apa yang ada
Pakai nanya, udah buruan disusul, keburu pada berangkat.
Nanti nggak ketemu loh, nggak bisa balik lagi sini. Iya.
Ya betul tuh. Afwan bin Alafu Bu Mae.
Tadi sih bilangnya mau naik bus, pasti ada di terminal bus.
Udah buruan sana susul.
Pak RT, kita boleh minjem motornya nggak, Pak RT?
Oh iya, boleh, boleh, boleh. Nih, pakai aja.
Biarin aja aku bohongin mereka.
Yang penting Sarah mau balik sini.
Mulai malam ini, kalian berdua harus jaga di sini.
Ngapain harus jagain sih, Bos?
Ini perintah bos besar.
Takut kalau ada yang macem-macem.
Karena besok lusa, tanah ini udah mulai dibangun.
Karena pesantren Kunanta mau dibangun lagi.
Kita harus gagalin rencananya.
Oke, bener banget kata si.
Wah, awas, Vin.
Apa sih?
Bukannya Sila?
Wah, kita diduluin dong.
Cegat silang.
Dia tuh lagi menuju ke terminal bus.
Ya, terserah mau diapain aja.
Elang itu yang naik motornya berisik.
Yang bawa jaket hijau.
Sama temennya satu lagi rada Arab.
Ya, sama satu lagi.
Kalau motor mah gampang.
Fotonya ginian.
Sini, Vi.
Kita akan melaksanakan.
Saya sudah instruksikan anak buah saya untuk menjaga lokasi itu siang dan malam.
Oke, ini sepertinya saya sudah hampir sampai lokasi.
Ngeliatin.
Terus. Papa ngomong gak.
Itu tadi kayak elang deh, Pak.
Jaket itu kan yang aku beliin buat Elang di Paris.
Gak mungkin ada yang nyamain di sini.
Tapi ngapain ya Lang di sini?
Ah, bukan dah, mirip aja kali.
Udah masuk yuk.
Pokoknya kita harus bisa bikin buka mulut anak buahnya Pak Agus.
Yang ngejagain tanah pondok pesantren Kunanta.
Biar dia ngaku kalau dia yang bakar tanah pondok pesantren Kunanta.
Setuju, aku setuju tenan ambek kamu.
Jadi kalau mereka ngaku,
Transaksi jual beli tanah pesantren Kunanta.
Iso dibubarin. Bener banget tuh.
Ini kan demi pesantren kunanta.
Biar balik lagi ke kita.
Demi kebenaran kita nggak boleh.
Takut, kita nggak perlu takut, nggak usah takut.
Mpok cocok sama kalian berdua.
Kita kagak boleh takut.
Pokoknya kita harus bisa mengembalikan Kunanta.
Biar kita itu bisa kumpul lagi kayak dulu ya kan?
Tapi Sobri gak setuju.
Kita itu kan kecil-kecil.
Ditambah anak buahnya Om Agus itu.
Mukanya kan serem-serem.
Kita harus pakai siasat.
Kita tarik salah satu dari mereka ke sebuah tempat.
Abis itu kita paksa.
Kita suruh dia ngaku.
Kalau dia yang bakar tanda pondok pesantren Kunanta.
Abis itu kita seret ke kantor polisi.
Bisa jadi, bisa jadi.
Bisa jadi, tumben pinter.
Ambo juga punya sesuatu.
Dan juga punya ide.
Ambo punya jaring ikan.
Ngapa pakai segala jaring ikan sih?
Jaring ikan itu buat ngejaring ikan.
Bukannya ngejaring penjahat.
Tuh, betul.
Uni Siti yang cantik.
Dengerin Ambo dulu.
Jaring ikan itu.
Nanti kita akan buka.
Nanti kita lebarkan.
Nanti penjahat itu masuk ke dalam jaring ikan itu.
Mukhlis mempunyai ide yang sangat brilian.
Dan untuk menambah kekuatan kita.
Ambo akan mencoba merayu seseorang untuk bergabung bersama kita.
Siapa?
Gabung bersama kita, oke?
Siapa tahu bisa.
Lumayan tambah banyak orangnya.
Tadi beneran elang gak ya?
Tapi waktu aku telepon mamanya, katanya Elang dimasukin pesantren.
Apa jangan-jangan pesantrennya di sini?
Selamat datang, Pak Robert.
Kami sudah diberitahu sama Pak Rudi.
Sekarang Pak Robert silahkan lihat.
Bang, di sekitar sini ada pesantren ya?
Ini bekas pesantren non.
Sebelum Pak Rudi beli, Non.
Terus anak anak santrinya pada ke mana, Bang?
Oh, semua santrinya udah pada pulang ke kampung masing-masing, Non.
Apa tadi itu Ella mau pulang ke Jakarta?
Tugas kalian adalah.
Memancing para penjahat.
Untuk hadir datang kemari.
Siap, Pak.
Ketika para penjahat itu tiba.
Tepat di bawah pohon.
Tunggu aba-aba dari Ambo.
Ketika lempar jaringnya. Yo.
Paham dak? Paham.
Kita pantau dari jauh.
Oke, kalau begitu pasukan.
Bantuin Bang Pudin nih.
Ya.
Dengerin dulu suaranya.
Wah, ajak main.
Dompet nih.
Dompet bener-bener dah kerjaan gue. Ya.
Dikerjain sama bocah-bocah itu tuh.
Aku.
Sasaran kamu tuh tepat banget. Iya dong, Sobri.
Ini bocah-bocah itu pasti nih.
Wah, ini dia.
Bener nih bocah nih.
Tawan kan seribu rapi tenan.
Kejar.
Wah.
Aduh, ampun.
ya lu tapi
Yuk.